Jembatan penyeberangan orang atau JPO merupakan fasilitas publik yang mutlak ada di kota-kota besar.
Jembatan penyeberangan dibuat untuk memberikan keamanan dan kenyamanan bagi pejalan kaki.
Namun banyak jembatan penyeberangan di Kota Bandung, Jawa Barat yang kondisinya kurang layak dan lebih sering ditempeli papan reklame.
Jembatan penyeberangan ini membentang di pusat kota Bandung, tepatnya di Simpang 5 Jalan Asia Afrika.
Kondisinya berkarat di sana-sini dan tampak rapuh.
Bahkan anak tangganya dipenuhi kabel.
Tidak banyak pejalan kaki yang memanfaatkan jembatan penyeberangan ini.
Padahal jembatan penyeberangan dibangun untuk kenyamanan dan keselamatan pejalan kaki agar terhindar dari risiko tertabrak kendaraan.
Selama 1 jam saya berada di jembatan penyeberangan orang ini, tidak ada satupun pejalan kaki yang menggunakannya.
Selain tertutup sehingga tidak bisa terpantau pejalan kaki yang menyeberang,
JPO ini tidak memiliki atap.
Banyak bagian yang berkarat serta sempit.
Sehingga JPO ini tidak laik digunakan oleh pejalan kaki.
Beberapa pejalan kaki mengaku memang enggan menyeberang jalan lewat jembatan.
Aep salah satunya.
Pertama, apa namanya, jauh ininya.
Terus itunya banyak kabel.
Pejalan kaki lainnya mengeluhkan tangga yang cenderung curam dan tidak layak bagi penyandang disabilitas, wanita hamil, dan orang lanjut usia.
Tangganya juga nggak sampai kelihatannya itu kalau udah tua begini mah jadi agak takut juga lihatnya juga gitu ke bawah gitu kan.
Kalau gitu kalau landai itu kan enak gitu ya.
Jembatan penyeberangan lainnya yang berada di alun-alun Kota Bandung berbentuk rumah dan dihiasi patung singa di atapnya.
Juga kurang terawat dan berbau tak sedap.
Sejak dipercantik 2 tahun lalu, jembatan ini belum banyak dimanfaatkan.
Jembatan penyeberangan orang di Kota Bandung seluruhnya merupakan milik swasta.
jembatan penyeberangan orang di kota bandung seluruhnya merupakan milik suatu perusahaan yang berkualitas

Ada berada di Kota Bandung. Tetapi kepemilikan.

Kepemilikan JPO itu adalah bukan milik Pemkot.
Karena apa? Karena itu bekas dari kegiatan reklame.
Nah, ini sehingga pemerintah kota tidak bisa melakukan.

karena apa karena itu bekas dari kegiatan reklame

Sehingga yang kita lakukan adalah memberikan surat, memberitahu bahwa barangnya ini, JPO-nya ini sudah mulai kusam atau harus ada pengontrolan lagi.
Itu yang sudah kita lakukan.
Saat ini hampir seluruh jembatan penyeberangan di Kota Bandung kondisinya memprihatinkan.
Dan berfungsi sebagai dudukan spanduk atau megatron dan tempat memasang atribut kampanye.
Beberapa jembatan seperti yang terletak di Jalan Merdeka bahkan dipasangi papan peringatan.
Untuk tidak digunakan karena kondisinya membahayakan.
Salah satu hal yang harus kita sampaikan, salah satu hal karena gini, untuk di JPU sendiri juga ada kerawanan ya.
Saat misalkan di atapnya ya, di atap atau di sisinya itu tertutup, ini bisa menimbulkan kerawanan, bisa terjadi kriminal di atas.
Nah, makanya kita sampaikan juga salah satu syaratnya, syarat JPO mungkin terlihat dari bawah.
Dan yang di penyeberang pun bisa memantau kondisi arus lalu lintas, seharusnya seperti itu.
Menurut Kepala Dinas Pekerjaan Umum, pemerintah Kota Bandung akan membangun jembatan penyeberangan baru.
Lokasinya ditentukan oleh Pemkot dan dibangun dengan dana APBD.
Jembatan penyeberangan baru nantinya tidak lagi diperuntukkan bagi pemasang iklan.